Musim hujan telah tiba, para pengendara roda dua harus siaga agar tidak basah kuyup saat hujan turun.
Tak jarang para pengendara sepeda motor yang tidak membawa jas hujan berteduh di sembarang tempat saat hujan deras.
Halte bus, bawah pohon di sisi jalan, hingga kolong jembatan atau flyover biasanya menjadi tempat para pengendara sepeda motor untuk berteduh.
Banyaknya pengendara sepeda motor yang berkumpul di bawah flyover atau underpass kerap menimbulkan kemacetan karena tak jarang menyita hampir seluruh badan jalan.
Meski para pengendara motor mengakui tindakannya mengganggu pengendara lain, dengan dalih kondisi darurat, para pengendara motor tetap berteduh di bawah jembatan.
Sebenarnya, tindakan para pengendara motor ini sudah dikategorikan pelanggaran lalu lintas.
Sebagaimana diatur dalam Undang-Undang Nomor 22 Tahun 2009 tentang Lalu Lintas pasal 289.
Dalam pasal itu disebutkan, setiap pengendara yang melanggar larangan rambu lalu lintas dapat dipidana dengan pidana kurungan paling lama 2 bulan.
Atau denda paling banyak Rp500.000.
Namun, pengendara motor banyak yang mengabaikan aturan ini.
Keberadaan para pengendara motor yang berteduh di bawah jembatan ini pun dikeluhkan para pengendara lain.
Intinya yang mengganggu. Satu, kadang-kadang kan bisa menimbulkan.
Kecelakaan. Akhirnya kan secara tidak langsung merepotkan orang lain lah. Sedikit
Mengganggu ya, jadi membuat kemacetan ya.
Oh, terus harusnya ditilang atau gimana?
Menurut Kepala Subdirektorat Pembinaan dan Penegakan Hukum di Telantas Polda Metro Jaya, AKBP Fahri Siregar,
Pihaknya akan menindak para pengendara sepeda motor yang berteduh di bawah jembatan.
Bahwa badan jalan itu bukan untuk parkir.
Dan di situ juga biasanya juga ditempatkan rambu. Maka.
Apabila melanggar rambu dan melanggar marka.
Maka bisa dikenakan dengan pasal.
287 ayat 1 dengan ancaman denda maksimal Rp500.000.
Meski demikian, pihak kepolisian tak melarang para pengendara sepeda motor berhenti sebentar.
Untuk sekedar mengenakan jas hujan.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.